Sementara itu, awak kapal yang juga dibebaskan dari penyanderaan oleh kelompok Abu Sayyaf.
Selasa pagi tiba di Bandara Adi Sumarmo, Solo.
Tangis haru bercampur gembira menyambut kedatangan Bayu Oktavianto, warga Klaten, Jawa Tengah.
Bayu Oktavianto tiba di Solo disambut ibundanya Rahayu.
Keluarga Bayu di Dukuh Miliran,
Desa Mendak, Kecamatan Delanggu, Klaten,
Sudah mempersiapkan tumpengan kecil-kecilan untuk merayakan kepulangannya.
Selama Bayu ditahan kelompok Abu Sayyaf.
Sang ibu dan keluarga besar rutin menggelar pengajian.
Setelah bebas, Bayu akan beristirahat dulu di kampung halaman.
Dan berencana melangsungkan pernikahan.
Bayu mengaku selama disandra, semua awak kapal diperlakukan dengan baik.
Bagaimana, Mas? Ada unsur kekerasan.
kami nggak tahu pak tiba tiba kami diantar ke solo lain
Pembebasan itu seperti apa, Mas? Kami nggak tahu, Pak. Tiba-tiba kami diantar ke pulau lain, habis itu diantar ke rumah gubernur.
Keluarga menyiapkan makanan kesukaan Bayu sebagai wujud syukur atas pembebasan ini.
Acaranya nggih untuk keluarga ngeten kalih anu. Acara keluarga.
Saja ya, Bu, ya.
Bu sudah bikin sambal ulet, Bu?
Sudah bikin berapa porsinya banyak?
Atau khusus Mas Bayu?
Khusus Mas Bayu.
10 orang awak kapal disandra kelompok militan Abu Sayyaf di Filipina.
Selama lebih dari satu bulan.
Kini masih ada 4 awak kapal lain yang disandra.
Dan pemerintah sedang berusaha membebaskan mereka.